Kepala Polri Jenderal Listio Sigit akan mengembangkan struktur organisasi Densus 88 Anti Teror Polri.
Nantinya jumlah personil hingga anggaran akan dilipat gandakan agar penanganan terorisme di Indonesia semakin optimal.
Hal itu disampaikan Sigit saat memberi pengarahan dalam agenda senior level meeting Detasemen Khusus 88 Anti Teror Polri di Bali Rabu lalu.
Kepala Polri berbicara tentang optimalisasi peran stakeholder dan counterpart yang sinergis dalam rangka penanganan terorisme di Indonesia.
Yang mengatakan pengembangan struktur organisasi Densus 88 sebagai upaya pencegahan dan penegakan hukum terhadap tindak pidana kejahatan terorisme di Indonesia semakin optimal.